Sejumlah makam di tempat pemakaman umum Sirnaraga, Kecamatan Cicendo, Kota Bandung terkena longsor hingga kain kafan jenazah terlihat pada Selasa 4 Oktober lalu.
Longsor terjadi akibat kirmir atau tanggul penahan Sungai Cilimus pada pemakaman tersebut ambrol karena hujan deras yang terjadi sehari sebelumnya.
Total ada 35 makam yang terkena dampak.
Sebanyak 10 makam telah dipindahkan berdasarkan persetujuan ahli waris.
Kejadian longsor di pemakaman umum di Kota Bandung memang menjadi permasalahan saat ini.
Pasalnya, tak sedikit pemakaman umum yang dilintasi aliran sungai.
Data dari Dinas Cipta Karya, Bina Konstruksi dan juga Tata Ruang Kota Bandung menyebut selain TPU Sirnaraga yang memang rawan longsor,
Ada 6 TPU lainnya di Kota Bandung yang juga berpotensi rawan longsor.
Salah satunya adalah di tempat saya melaporkan saat ini.
Di mana pada tanggal 4 Oktober lalu longsor terjadi di
TPU ini dan sebagai langkah awal.
UPT Wilayah 4 TPU Cikutra langsung memasang penahan agar kirmir atau tanggul sungai ini tidak jebol.
Panjang area yang longsor mencapai 25 meter.
Lima makam yang terkena dampak longsor pun sudah dipindahkan.
Lokasinya yang berdampingan dengan Sungai Cidurian
Pemakaman umum Cikutra di Kecamatan Cibeunying Kidul ini rawan longsor jika diguyur hujan deras.
Minimnya lampu penerangan dan akses jalan yang kurang memadai juga menjadi permasalahan.
Langkah-langkah kami juga misalkan terjadi longsor atau pohon tumbang, ya gerak cepat.
Kami kolaborasi sama petugas, membereskan, lapor juga ke dinas.
Terus ke dinas-dinas lain yang berkaitan, khususnya masalah longsor gitu ya.
Sementara di pemakaman umum Maleer, Kecamatan Batu Nunggal,
Sarana dan prasarana seperti lampu penerangan jalan tersedia.
Begitu pula kondisi jalan menuju makam juga masih layak, walau harus sedikit dibenahi.
Meski potensi terjadinya longsor kecil kemungkinan terjadi,
Namun banyaknya pohon besar di makam ini menjadi perhatian serius.
Kalau di TPU Maleer selama ini kebanyakan pohon tumbang.
Itu yang menjadi kendalanya, karena banyak pohon-pohon yang udah tua-tua di sini.
Gitu. Nah, untuk mengatasi pohon tumbang itu.
Apa yang dilakukan, Pak?
Kalau untuk sekarang kita lakukan untuk pemangkasan ranting-ranting, Pak.
Supaya bebannya nggak terlalu berat gitu kalau ada tiupan angin kencang gitu.
Selain longsor, minimnya lampu penerangan dan akses jalan menuju makam perlu dibenahi.
Lahan pemakaman yang sudah melebihi kapasitas juga menjadi persoalan.
Kepala Dinas Cipta Karya Bina Konstruksi dan Tata Ruang Kota Bandung, Bambang Suhari,
Tak menampik jika pemakaman umum yang ada saat ini.
Kota Bandung saat ini memiliki 13 pemakaman umum dengan total luas mencapai 153 hektar.
Dari jumlah itu, lahan yang sudah digunakan kurang lebih 123 hektar.
Dengan jumlah makam seluruhnya 235.715 makam.
Sisanya 30 hektar berada di dua pemakaman umum, yakni di TPU Nagrog dan TPU Cikadut.
TPU Gumuruh, TPU Maleer, TPU Sirnaraga.
TPU Ciburuy, TPU Legok Cisereuh, Babakan Ciparay.
Kondisinya memang sudah tidak memadai untuk melakukan pembukaan pemakaman baru.
Sehingga teknik dan metodenya adalah melalui pemakaman tumpang.
Artinya satu makam bisa diisi oleh 3 jenazah.
Dan itu harus dengan persetujuan ahli waris.
Jadi yang satu keluarga karena memang lahan terbatas, kita tumpang.
Dari 13 pemakaman umum paling baru atau muda tahun 1950 silam.
Saat itu warga Kota Bandung masih di bawah 2 juta jiwa.
Sekarang sudah di angka 2,5 juta jiwa lebih.
Pemerintah Kota Bandung berencana menambah satu pemakaman umum baru.
Yakni di wilayah Bandung Timur sebagai solusi atas permasalahan tersebut.
Saat ini pemerintah Kota Bandung tengah melakukan identifikasi dan penyusunan master plan.
Terkait luas lahan yang akan dibangun.
Zai Ul Haq, Rusman Rusmana, Bandung, Jawa Barat.